Pemerintah dinilai lamban dan tidak serius dalam menurunkan tarif logistik nasional.
Dalam mengatasi perbedaan harga komoditas.
Asosiasi Logistik menilai pemerintah belum berhasil mengurangi tarif logistik.
Meskipun 14 paket kebijakan telah digulirkan.
Bahkan beberapa badan usaha milik negara berniat menaikkan tarif pelayanan logistik tahun ini.
Sehingga berpotensi menaikkan biaya logistik yang berpotensi juga menaikkan disparitas harga komoditas.
Dalam 2 tahun terakhir, pemerintah menggelontorkan paket kebijakan ekonomi. Mungkin dari saya
Dengan tujuan meningkatkan daya saing nasional.
Bahkan pemerintah sedang menggodok paket kebijakan ekonomi ke-15.
Yang direncanakan berisi deregulasi di bidang logistik agar disparitas harga dapat ditekan.
Namun asosiasi logistik mempunyai pendapat berbeda.
2-3 tahun ini kan selalu pemerintah menyatakan biaya logistik turun, gitu, harus turun gitu.
Dengan beberapa kali deregulasi dan lain-lain.
Tapi kalau kita lihat di lapangan, apa yang terjadi bukan biaya logistik turun, tapi biaya logistik naik.
Apakah itu dengan aturan-aturan dari departemen teknis atau peraturan-peraturan menterinya.
Atau dari badan usaha milik negara dengan tarif-tarifnya.
Karena ini yang sebenarnya yang kita bingung.
Ini pemerintah cuma ngomong doang mau menurunkan biaya logistik, tapi di lapangan naik terus gitu.
Sementara pemerintah tidak berpangku tangan dalam menghadapi disparitas harga komoditas ini.
Sejak tahun 2015 itu kepemimpinan sekarang ini kan untuk mengurangi disparitas harga akibat biaya logistik yang tinggi.
Ya, jadi pemerintah dalam hal ini kan telah menyediakan angkutan laut, ya, angkutan barang di laut melalui Public Service Obligation ya, atau PSO.
Yang ditugaskan kepada BUMN PT Pelni yang 6 trayek itu.
Itu kan salah satu upaya.
Di mana barang yang dari Jawa, baik itu dari Priok maupun di Surabaya kan kita angkut ke tujuan-tujuan tempat tertentu yang masih tertinggal, ya, terluar, dan juga perbatasan.
Dan itu sudah kita lakukan.
Dan itu walaupun belum signifikan ada penurunan harga, tapi kan ada pengaruh.
Kan yang penting kan effortnya kan ada ya, upaya-upaya itu kan ada.
Pemerintah tahun ini juga menambah 7 kapal untuk menambah kelancaran distribusi.
Distribusi barang untuk melengkapi 6 trayek tol laut yang telah ada.
Begitu juga rencana penambahan kapal perintis yang direncanakan beroperasi tahun ini.
Diharapkan dapat mengurangi disparitas harga barang antara wilayah Indonesia Barat dan Indonesia Timur.
Agung Happy, Jakarta.